Beberapa pasal yang menjadi sorotan para buruh.
Seperti penghapusan cuti panjang.
Penerimaan tenaga kerja asing.
Sampai pemberian pesangon hingga pemutusan hubungan kerja.
Pemerintah mengaku membuka ruang argumentasi.
Untuk menjawab keberatan para buruh.
Soal isi Perpu Cipta Kerja.
Namun, jika ditinjau dari sisi prosedur,
Dikeluarkannya Perpu tersebut dianggap sudah selesai.
Jadi, saudara, Undang-Undang Ciptaker itu
Kita percepat karena itu sebenarnya.
Tidak ada unsur-unsur koruptifnya.
Itu semuanya ingin melayani percepatan investasi.
Justru ingin mempermudah pekerja.
Malah dalam proses perbaikan itu.
Kita sudah diskusi apa yang diinginkan.
Sehingga nanti di Perpu itu sudah dibahas semuanya.
Dan saya melihat memang kan reaksinya datang.
Dari akademisi ya sudah bagus.
Pernyataan pemerintah ini mendapat kecaman.
Dari Presiden Asosiasi Serikat Pekerja Indonesia.
Ia menilai pemerintah egois.
Dan tidak memperhatikan proses judicial review.
Yang memakan waktu, tenaga, dan biaya.
Menurutnya, dalam hal aturan ketenagakerjaan,
Pemerintah terus mengeluarkan kebijakan.
Yang tidak pernah tuntas.
Inilah egonya ya.
Egonya pemimpin negara.
Yang tidak peka terhadap
Suara rakyat gitu loh.
Rakyat ini gimana kalau menurut saya?
Dengan seenak-enaknya, oke.
Loh, emang dikira nggak punya
Nggak ada biaya di sana.
Harus ada biaya besar di sana.
Enak aja pemerintah ngomong gitu.
Karena nggak mengeluarkan biaya.
Biayanya dari rakyat kok gitu.
Nah, bagaimana dengan rakyat mengajukan uji materi?
Itu kan uangnya sendiri.
Kemarin buruh itu.
Mengajukan JR di Mahkamah Konstitusi.
Undang-Undang Cipta Kerja.
Presiden Joko Widodo menandatangani.
Perpu nomor 2 tahun 2020.
Tentang Cipta Kerja pada 30 Desember lalu.
Hal ini mengundang reaksi penolakan dari buruh.
Karena dinilai lebih buruk.
dari Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2000.
Tentang ketenagakerjaan.
Mereka menilai Perpu ini
Membuat keadaan buruh menjadi lebih sulit.
Raff Raff Kaffi, Egy Agung, Jakarta.